Deh, sebelum Dedeh ketemu Aa Sobri, emak lebih dulu mencintai Dedeh.
Tanpa pamrih, membesarkan dan menyayangi Dedeh.
Cintanya lebih besar dari cinta siapa pun.
Emak hanya ingin ngelihat Dedeh bahagia.
Ya udah, kalau begitu Ceu Ida pulang dulu.
Kalau ada apa-apa sama emak.
Coba beli motor, uang istri.
Renov rumah, uang istri.
Beli ini, beli itu, apa juga.
Udahlah Kum, mendingan fokus aja ngurusin rumah tangga sama anak.
Udah itu aja.
Kang Dadang sama Aceng akur, Kum.
Astagfirullahaladzim, betul juga aduh.
Saya mendingan pulang lah.
Ngebersihin emas daripada ngeliat mukanya Aceh.
Simpen emas kamu, jangan sampai dimakan rayap, Dang.
Ketahuan di rumah nggak punya emas.
Rakyat sekarang doyan emas.
Biar saya jadi sama Bu Yola.
Terus Entin gimana?
Kalau Entin biar Ido yang doain.
Kalau Bu Clara biar saya berdoa sendiri.
Udah empat, Kum, nggak boleh lima.
Kum, kum, kum, atuh, kum.
Ceng, kalau ngedoain orang itu boleh banyak.
Bagaimana caranya menghalangi hubungan Dede dan Sobri?
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Dari rumah, Pak.
Sengaja mau ke sini, mau ada yang saya tanyain.
Jadi begini, Pak.
Pak Ustadz kan orang yang paling tahu soal agama ya, Pak.
Saya tuh mau tanya.
Saya punya teman.
Temen saya tuh punya anak.
Nah, anaknya itu mau menikah sama pacarnya.
Tapi gak disetujuin sama orang tua pacarnya.
Tanpa alasan yang jelas, Pak.
Nah, yang mau saya tanyain sama Pak Ustadz.
Kalau sampai anaknya itu kawin lari.
Itu dosanya siapa ya, Pak?
Dosa anak-anaknya atau dosa orang tuanya?
Kamu sudah sholat asar?
Itu yang dosa.
Sok, sholat asar sana.
Iya, saya mau sholat asar dulu.
Cepet-cepet nikahin si Sobri sama si Dede.
Bantu Asobri untuk teguh dengan keputusan ini.
Dede cantiknya yang sabar ya.
Deh, kamu sungguh-sungguh mau kawin lari sama Sobri?
Kalau emak nggak merestui pernikahan kalian.
Emak benar-benar kecewa sama kamu deh.
Kamu sama sekali nggak menghargai emak.
Mak gak mau dengar alasan apa pun dari kamu.
Nggak usah pedulikan emak.
Kamu sudah memilih?
Deh, biarkan emak menenangkan pikirannya.
Ce, Dede teh gak bermaksud.
Nyakitin perasaannya emak.
Kalau Dede sayang sama emak.
Dede jangan nikah sama Sobri.
Oce udah tahu semua ceritanya.
Ceu Idah gak tega kalau harus ngeliat emak sedih begitu.
Sobri juga bener-bener sayang sama Dede.
Nenek gak mau nyakitin perasaannya Sobri, Ce.
Emak lebih dulu mencintai Dede.
Tanpa pamrih membesarkan dan menyayangi Dede.
Cintanya lebih besar dari cinta siapa pun.
Emak hanya ingin ngelihat.
Ya udah, kalau begitu Ceu Ida pulang dulu.
Kalau ada apa-apa sama emak, panggil Ece ya.
Iya, terima kasih.
Ya udah, Ece pamit dulu ya.
Saya minta tolong nanti.
Masuk dulu, Cuk.
Nggak usah, di sini aja.
Ada di dalam.
Mak lagi gak enak badan, cu.
Emak gak enak badan?
Ya udah tuh kalau gitu cucu lihat ya.
Tutup pintunya, cu.